Idul Fitri hari kedua, jumlah pengunjung Taman Hiburan Pantai Kenjeran meningkat.
Sejumlah pengunjung datang untuk menikmati suasana pantai sembari berpiknik.
Hari kedua Idul Fitri, jumlah pengunjung di Taman Hiburan Pantai Kenjeran meningkat.
Dari 1.500 orang per hari menjadi 4.500 orang per hari.
Dibuka sejak pukul 7 pagi, pengunjung terus berdatangan dan menikmati suasana pantai sembari berpiknik bersama keluarga.
Sebagian pengunjung juga menikmati wahana perahu melintasi pinggiran Pantai Kenjeran.